Perlindungan terhadap anak menjadi isu penting di tengah masih tingginya angka kekerasan pada anak-anak.
Hal ini menjadi tantangan bersama bagi orang tua, masyarakat, dan pemerintah.
Dalam upaya pemenuhan hak anak dan perlindungan khusus bagi anak-anak dari tindak kekerasan.
Kasus-kasus kekerasan terhadap anak bisa dilakukan oleh siapa saja, termasuk orang terdekat.
Seperti dugaan penelantaran dan pemasungan terhadap anak berkebutuhan khusus di Bekasi, Jawa Barat.
Tak hanya itu, kasus perundungan atau bullying yang dialami siswa sekolah dasar di Tasikmalaya, Jawa Barat. Kita tapi teu gaduh rerencangan namina Bu Rena di palih mana buminya?
Serta yang terjadi pada siswa Madrasah Sanawiyah di Kota Mobagu di Sulawesi Utara.
Fakta itu menjadi contoh bahwa kekerasan juga dapat dilakukan oleh rekan sebaya.
Bahkan di dalam sebuah lembaga pendidikan pun, anak-anak tidak lepas dari kekerasan fisik dan seksual.
Saya ngerasa miris. Saya ngerasa miris.
Sekolah yang selama ini diidam-idamkan, niat mencari ilmu.
Dari jauh datang, ternyata sampai sana diperlakukan seperti itu.
Berdasarkan data Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak,
Sepanjang tahun 2021, terdapat 11.900-an kasus yang dilaporkan ke Sistem Informasi Online Perlindungan Perempuan dan Anak.
Sementara tahun 2022, setidaknya ada 8.000 anak dilaporkan menjadi korban kekerasan.
Data dari Komisi Perlindungan Anak.
Indonesia sepanjang awal tahun 2022 sampai bulan Juni.
Menerima 2.010 aduan dari berbagai jenis tindak kekerasan.
Kasus kekerasan ini pun rentan terjadi di dunia digital.
KPAI mencatat dari 83 juta anak Indonesia, 13 juta di antaranya memiliki akun media sosial.
Survei tahun 2022 saat pandemi muncul, dari 25 ribu anak,
Ini data kedua.
Nah, terkait kekerasan anak di Indonesia, baik fisik, psikis, seksual, dan termasuk juga eksploitasi dan penelantaran.
Ini sesungguhnya adalah fenomena gunung es.
Yang terlaporkan itu hanya data permukaan.
Dan kita tentu harus buka seluas-luasnya.
Bagaimana pusat aduan, pusat laporan, layanan yang ada.
Itu memang betul-betul mudah diakses oleh keluarga Indonesia.
KPAI mengapresiasi salah satu upaya pemerintah untuk menyamakan pandangan dan gerakan penanganan kekerasan terhadap anak.
Peraturan Pemerintah Nomor 101 Tahun 2022 tentang
Strategi Nasional Penghapusan Kekerasan Terhadap Anak sudah ditandatangani Presiden Jokowi 18 Juli 2020.
Strategi nasional dalam Perpres ini diharapkan dapat mendorong penghapusan kekerasan terhadap anak-anak.
Melalui pengawasan, penerapan sanksi bagi pelaku, dan edukasi pola asuh dalam keluarga.
Tim Liputan CNN Indonesia.